Kementerian Kesehatan membantah isu mengenai penghapusan rapid test dan PCR sebagai salah satu syarat perjalanan.
Kabar ini mencuat lantaran dalam surat keputusan Menteri Kesehatan pada tanggal 13 Juli 2020.
Tak dicantumkan pemeriksaan hasil tes ini sebagai metode screening awal di pintu-pintu masuk.
Dalam SK ini, pelaku perjalanan hanya harus melalui pengecekan suhu tubuh.
Dirjen Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Ahmad Yurianto melalui rilis yang dikirimkan ke CNN Indonesia.
Membantah hal tersebut dan menyatakan SK yang dikeluarkan hanya sebagai paduan bagi petugas berwenang untuk melakukan pengawasan di pintu masuk.
Adapun syarat pelaku perjalanan masih mengacu kepada surat edaran gugus tugas COVID-19 nomor 9 tahun 2020 yang mewajibkan adanya surat keterangan bebas COVID-19.
Terpantau di Bandara Soekarno-Hatta pada Kamis pagi, juga belum ada perubahan prosedur persyaratan calon penumpang.
Penumpang yang tak membawa syarat keterangan diminta melakukan rapid test di tempat yang disediakan.
Melalui pesan singkat kepada tim CNN Indonesia, juru bicara Kemenhub Adita Irawati menyatakan baik rapid test maupun PCR.
Masih dibutuhkan sebagai syarat di pintu-pintu perjalanan transportasi jarak jauh.
meski demikian efektivitas persyaratan tes awal covid sembilan belas sebagai penyakit yang dikeluarkan adalah tidak terlalu banyak
dan juga tidak terlalu banyak yang diperlukan untuk melakukan penyakit yang diperlukan di pintu pintu berjalanan transportasi jarak jauh

Waktu keluarnya hasil tes membuat tak ada jaminan seseorang tak terpapar selama periode menunggu.
Bahkan menurut pakar epidemiologi Unair, Windu Purnomo, idealnya pemerintah menutup perjalanan di wilayah zona merah dan oranye.
Tapi kalau kita memang mau tetap orang boleh di bepergian ya untuk menggerakkan ekonomi atau apalah gitu ya. Ya.
Maka yang digunakan adalah swab test.

Sudah sampai di tujuan ya tetap isolasi misalnya.
Tidak boleh ada perjalanan selama masih ada daerah merah.
Artinya perjalanan dari daerah merah orange ke daerah lain.
Atau dari daerah lain menuju ke daerah merah dan orange.
Dalam aturan masa berlaku surat keterangan uji tes PCR,
Hasil negatif atau rapid test non-reaktif berlaku selama 14 hari pada saat keberangkatan.
Reza Ramadan, Julian Asri, Jakarta.